Sini kita turun. Makasih ya, Pak. Sama-sama. Terima kasih banyak, Pak. Wah, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Senang naik kudanya? Senang. Pa, aku senang banget. Kapan-kapan sini lagi ya. Boleh nggak, Pa?
Sama balon biru. Ya nanti kita cari waktunya yang lebih panjang ya supaya kita nginepnya bisa lebih.
Lama di sini. Nanti tunggu balon biru keluar juga, jadi Rena bisa langsung main sama balon biru nanti.
Di sini ya. Naik kuda bareng ya. Sekarang kita pulang dulu ya. Oke. Oke. Oke, let's go.
Angka 1 hanyalah permulaan, sebuah awal yang berhasil kami taklukkan. Apa pun yang ada di depan.
Nanti kami akan bergandengan tangan dan melalui. Dan sepenuh hati aku percaya kalau kami akan.
Bersama. Engkau jauh di mata, tapi dekat di doa. Aku merindukanmu. Enggak. Enggak. Enggak. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Kat, udah pulang? Kebenaran baru aja kakak selesai masak. Kita makan ya.
Kayaknya gak makan deh, Kak.
Kat, mata kamu kenapa kok sembab? Enggak, itu tadi banyak banget debu terus aku bersihin-bersihin.
Beneran gak apa-apa? Gak apa-apa kok.
Udah gak apa-apa kan, Kak, kalau aku gak makan malam dulu?
Ya tapi kalau bisa makan ya, mending sekarang kamu mandi, terus habis mandi kamu makan.
Masa iya sih kena debu sampai bengkak kayak gitu? Kayak habis nangis. Jangan-jangan berantem lagi sama
Randy. Sayang, Catherine udah pulang ya? Aku dengar suara dia tadi. Langsung naik ke atas.
Kayaknya mending aku gak usah bilang Angga deh. Nanti dia kepo, terus langsung samperin Randy lagi.
kainyava ko akibat itu

nanti dia kepo terus langsung sampai rimu

Udah, tadi Catherine udah pulang kok.
dan rendi lagi
Yaudah mending sekarang.
Makan ya. Barengan aja.
iya yaa udah tadi catherine udah pulang kok
Udah makan. Jadi kita aja makan ya.

Kamu gak sabaran banget sih, yuk.
Mas Randy keterlaluan.
Sekarang gak aktif.
Catherine kenapa ya?
Padahal saya mau nanyain soal besok.
Priwet besok gimana dong?
Catherine kayaknya sibuk banget hari ini.
Ini udah jam berapa?
Papa kenapa nggak
Bawa aku balik ke Harapan Kasih.
Papa bohongin aku ya?
Ini apartemennya papa.
Papa ajak kamu ke restoran.
Terus kamu kayak capek.
Papa bawa ke sini.
Kasian sama kamu.
Maafin Jess ya.
Tadi Jess panik.
Yaudah kalau gitu sekarang kita balik yuk, Pak, ke Harapan Kasih.
ya udah ya pak
Elsa pasti nungguin Jessy.
Kamu kan belum sarapan.
Terus belum ganti baju.
Setelah itu baru nanti papa antar kamu ke Bandung.
Tapi kan, Pak.
Jess nggak ada baju.
Kemarin kita kan nggak sempat ke mall kan, Pak?
Apa udah bawain kamu baju.
Thank you, Pap.
Yaudah kalau gitu Jess siap-siap dulu, Jess mandi.
Kita sarapan terus kita berangkat.
nah jess mandi dulu
Sayang, lempar di sini.
Kamu lempar aja, lempar.
One, two, three. Nah.
yang itu yang itu
Yang itu, yang itu, yang itu.
Ini yang ini, yang ini lempar.
Habis kasih makan pelikan ini.
Rena mau ke mana lagi?
Mau naik sepeda atau kuda poni?
Kasih makan ikan ini ya, pelikannya ya.
Yang itu yang situ tuh.
Yang lebih panjang ya.
Sini. Nanti tunggu balon biruku.
Keluar juga jadi.
Rena bisa langsung main sama.
Biru nanti di.
Sini ya. Naik kuda.